Saudara, Komisi Pemilihan Umum juga telah membacakan hasil rekapitulasi nasional untuk pemilihan presiden 2024.
Pasangan Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka mendapatkan perolehan suara terbanyak.
Sementara dari pemilihan legislatif, PDI Perjuangan menjadi partai dengan perolehan suara terbanyak diikuti Golkar, Gerindra, dan juga PKB.
Rekapitulasi Nasional, Pilpres dan Pileg. Hasil rekapitulasi KPU RI mencatat suara yang masuk untuk
Sementara paslon nomor urut 2 Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka mendapat 96.214.691 suara.
Dan untuk paslon nomor urut 3, Ganjar Pranowo dan Mahfud MD mendapatkan 27.040.878 suara. Haji Anies.
Baswedan PhD dan Dr. H.C. Haji Abdul Muhaimin.
pasangan yang terasa adalah satu ratus enam puluh empat dua ratus dua puluh tujuh empat ratus tujuh puluh lima empat ratus tujuh puluh lima
pasangan yang terasa adalah satu ratus enam puluh empat dua ratus dua puluh tujuh empat ratus tujuh puluh lima empat ratus tujuh puluh lima
pasangan yang terasa adalah satu ratus enam puluh empat dua ratus dua puluh tujuh empat ratus tujuh puluh lima empat ratus tujuh puluh lima
pasangan yang terasa adalah satu ratus enam puluh empat dua ratus dua puluh tujuh empat ratus tujuh puluh lima empat ratus tujuh puluh lima empat ratus tujuh puluh lima
pasangan yang terasa adalah satu ratus enam puluh empat dua ratus dua puluh tujuh empat ratus tujuh puluh lima empat ratus tujuh puluh lima empat ratus tujuh puluh lima empat ratus tujuh puluh lima
Dilanjutkan dengan Partai Gelora 1.281.991.

Hanura 1.094.588 atau 0,72%.
Partai Garuda 406.883 atau 0,27%.
Partai Amanat Nasional 10.984.003 atau 7,24%.
PBB 484.486 atau 0,32%.
Partai Demokrat 11.283.160 atau 7,43%.
PSI 4.260.169 atau 2,806%.
Perindo 1.955.154 atau 1,29%.
Dan P3 5.878.777 atau 3,87%.
Sementara Partai Umat 642.545 atau 0,42%.
Pemilu anggota DPR, jumlah suara sah secara nasional sebanyak.
Sebagaimana tercantum dalam formulir model.
D. Hasil nasional DPR.
Jumlah perolehan sah masing-masing calon anggota DPR.
Dituangkan dalam keputusan KPU tentang.
Penetapan hasil pemilihan umum secara nasional.
Pemilu serentak tahun 2024 beserta lampiran.
Pasca penetapan hasil rekapitulasi,
Kubu paslon Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Bersiap mengajukan gugatan sengketa pemilu.
Sesuai undang-undang, peserta pemilu memiliki waktu 3 hari.
Untuk memasukkan gugatan perselisihan hasil pemilihan umum.
Atau PHPU sejak pengesahan hasil rekapitulasi oleh KPU.
Tim Liputan, Kompas TV.
Pasangan calon Presiden Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Mengajukan gugatan sengketa pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Lalu bagaimana persiapan KPU menghadapi gugatan di MK?
Ada Dian Silitonga di gedung KPU Jakarta.
Dua pasangan calon kini mengajukan gugatan sengketa ke MK.
Lalu langkah apa yang kemudian disiapkan KPU?
Untuk menghadapi gugatan di MK tersebut, Dian?
Ya, Sisko, tentu KPU mempersiapkan kelengkapan data.
Dari hasil rekapitulasi suara tingkat nasional.
Dan juga surat keputusan KPU.
Itu juga nanti akan dijadikan salah satu lampiran.
Atau dasar argumentasi di sidang Mahkamah Konstitusi.
Bahwa dua pasangan calon.
Yakni Anies Muhaimin dan juga Ganjar Mahfud.
Memutuskan untuk mendaftarkan gugatan sengketa pemilu.
Adalah menunggu konfirmasi dari Mahkamah Konstitusi.
Apakah hasil penetapan pemilu yang sudah dilakukan
Ini akan diakui atau tidak.
Nah, tapi kalau nanti gugatannya kemudian diregistrasi,
Maka ya KPU tinggal menunggu nanti prosesnya seperti apa.
Kalau di Mahkamah Konstitusi tentu nanti akan ada tahapan-tahapan.
Misalnya mulai dari proses registrasi.
Kemudian juga sidang pemeriksaan pendahuluan.
Untuk mendengarkan jawaban dari pihak-pihak terkait.
Yang sudah dijadwalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Ini nanti akan berlangsung atau dilakukan.
Di tanggal 2 hingga 5 April.
Dan kemudian juga nanti akan berlanjut tahapan-tahapannya.
Nah, itu tentu akan kita nantikan bersama.
Nah, dari hasil putusan KPU tadi malam.
Ini menetapkan bahwa pasangan calon urut nomor 2 Prabowo Gibran.
Ini kemudian menjadi presiden dan juga wakil presiden terpilih.
Nah, tentu saja nanti Prabowo Gibran ini juga akan hadir.
Di sidang Mahkamah Konstitusi sebagai pihak.
Yang kemudian akan memberikan jawaban.
Atas gugatan sengketa yang disampaikan oleh.
Kemudian juga KPU menetapkan bahwa
Ada 8 partai politik yang lolos ke parlemen.
Sementara sisanya ini 10 partai politik.
Mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Kita cermati seperti apa prosesnya, Sisko.
Ada juga pilkada juga yang sebentar lagi juga akan dipersiapkan.
Seperti itu. Dan untuk jadwal penetapan
Presiden ini akan menunggu seperti apa?
Rabu malam tadi, Sisko. Jadi saat ini
Adalah menunggu dulu proses di Mahkamah Konstitusi.
Penentu apakah bisa dilanjutkan.
Provinsi, kabupaten, kota, dan juga penetapan.
Pemilu DPRD Kabupaten Kota.
Ini nanti juga akan menentukan apakah.
Sesuai dengan jadwal pada tanggal 20 Oktober 2025.
Ini bisa dilakukan pada tanggal 1 Oktober 2020.
Mahkamah Konstitusi, maka selanjutnya KPU akan.
Cermati bersama nanti persiapan KPU.
Menuju Jalan Medan Merdeka Barat, Mahkamah.
Baik, terima kasih informasi Anda, Dian Silitonga.